Di bulan Ramadan, kehadiran aplikasi Quran Indonesia Project.
Memudahkan Anda mendengarkan audio Al-Quran dan terjemahannya dalam bahasa Indonesia dan Inggris.
Sejak 3 tahun terakhir, sebanyak 230 kontributor dari berbagai profesi.
Berhasil merekam 2.236 ayat Al-Quran.
Untuk mengajak anak muda mau membaca Al-Quran.
Salah satu strategi adalah dengan melibatkan selebriti dan tokoh publik.
Selama proses rekaman, para kontributor didampingi oleh guru ngaji.
Salah satu kontributor, Afgan, membacakan surat Al-Fatihah dan surat Ali Imran.
Karena dengan adanya apps ini, Quran ini jadi lebih accessible untuk banyak orang gitu.
Dan mau sejauh apa pun dia, mau lagi di mana.
Tetap bisa memahami ayat-ayat Quran dengan lebih efisien gitu kan.
Begitu juga dengan Andin.
Ia mengaku sebelum proses rekaman perlu waktu agak lama.
Berlatih membaca dengan lancar.
Berbeda ketika membaca surat-surat pendek yang biasa ia baca sehari-hari.
Ini bukan saya yang memilih ayatnya, justru waktu itu saya menantang diri saya sendiri.
Gitu. Bukan, saya nggak mau membaca ayat-ayat yang istilahnya comfort zone.
Saya yang setiap sholat bisa saya baca semacam surat pendek gitu.
Jadi saya minta Archie untuk tolong pilihin untuk saya yang menurut dia suitable untuk saya.
Pendekatan melalui aplikasi mobile menjadi cara agar generasi muda bisa tetap membaca dan memahami isi Al-Quran.
Saat ini aplikasi Quran Indonesia Project sudah bisa diunduh di Google Play Store maupun iOS.
Rekaman 4.000 ayat lagi ditargetkan rampung dalam 2 tahun.
Gria Putri.
Jakarta.